Hal ini sekaligus menutup kemungkinan pertandingan laga klasik Persija kontra Persib 31 Maret 2024.
Dan punya U20 mengatakan butuh waktu agar rumput kembali dalam keadaan seperti standar yang ditetapkan oleh FIFA.
Rumput harus pulih terlebih dahulu dari kondisi.
Usai audit terakhir pada 21 hingga 27 Maret.
2023 Bang ya. Awas jangan injak rumput. Teman-teman agak mundur. Buka, buka, buka. Tidak menggelar acara apa pun sampai Piala Dunia U20 selesai terselenggara.
Hal ini sekaligus menutup kemungkinan pertandingan laga klasik Persija kontra Persib 31 Maret.
Yang sudah dijalankan selama ini harus kita pertahankan sama-sama.
Dan tentu perbaikan harus segera dijalankan ya, karena ini kondisi yang kritikal.
Kan kemarin sudah disampaikan beberapa kali.
Tupoksi daripada PSSI.
Ini mempersiapkan tim nasional.
Betul? Kan ada tuh job desk-nya.
Mempersiapkan secara teknis daripada penyelenggaraan.
Dan tentu domain daripada politik luar negeri Indonesia ada di Kemenlu.
Itu udah ada putusannya.
Sudah ada rapatnya.
Jadi kita harus bagi-bagi tugas.
Dan tentu kembali kita fokus yang ada dulu hari ini.